Mungkin semacam penilaian. Oh, ngerti.
Kenapa sih mesti diadain tuh akreditasi?
Pasti kalian mikirnya bolanya bakal kena kepala saya kan? Enggak deh, Ustadz Musa gitu loh yang.
Mulia Dasantun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kebetulan ada Ustadz, ada yang mau saya omongin. Hah? Ulala.
Maksudnya mau ngomongin perasaan ya? Aduh, aku belum siap nih. Bukan Ustadz, jadi gini, tadi itu santriwati.
Pada curhat sama saya, katanya mereka itu bosen, pengen minta diajak jalan-jalan. Oh iya, sama.
Berarti Ustazah, tadi juga saya ketemu santriwan, mereka juga ngomong kayak gitu sama, pengen.
Liburan karena katanya bosan di pesantren terus. Oh, kalau menurut saya sih ini kan liburan nih, nggak ada.
Salahnya juga sih kalau kita ngajak mereka tamasya.
Tapi kayaknya kita tuh ngajak jalannya jangan cuma jalan-jalan biasa aja, harus ngajak ke tempat.
Yang bermanfaat dan bisa menambah ilmu. Misalnya tuh, taman legenda di Taman.
Nah, saya setuju itu, Ustazah. Di sana juga ada taman dinosaurusnya kan ya? Nah, saya setuju.
Jangankan masalah ide, hati saya aja udah sama ustazah.
Halo, assalamualaikum. Iya benar Pak, pesantren Kunanta. Oh.
Nanti akan kami persiapkan segala sesuatunya di pesantren kami. Sebelumnya terima kasih infonya ya.
Pak. Waalaikumsalam. Maaf Ustazah, kalau boleh tahu, kelihatannya ada yang penting banget. Emang
Telepon dari siapa ya? Ustadz Ridwan, nggak usah kepo deh. Emangnya siapa sih Ustazah yang telepon?
Gini loh Ustadz, jadi tadi ada yang ngabarin bahwa sebentar lagi akan ada akreditasi terhadap beberapa pesantren yang dinilai performanya itu.

Terus apa nih yang mesti Ustadz Musa yang mulia dasantun ini lakukan?
Apakah saya harus beli baju koko baru, peci baru, ngerapiin jenggot?
Terus juga saya harus apa namanya tuh facial supaya ketampanan saya itu berkali-kali lipat.
Dan enak dilihat oleh para pemberi akreditasi.
Oh, bukan ya?
Tapi kalau dalam tes akreditasi itu yang dibutuhkan adalah
yang dibutuhkan adalah
Informasi tentang berdirinya sekolah.
Jumlah siswanya ada berapa?
Dan juga kecakapan para pengajarnya.
Tuh kan, nggak jauh beda sama omongan saya tadi.
Kecakepan para pengajarnya.
Berarti memang benar kita mesti rapi jenggot.
Nyukur bulu hidung.
Ustadz, Ustadz, bukan gitu maksudnya.
Ya, salah lagi deh.
Kecakapan di sini maksudnya itu kecakapan dalam mengajar.
Itu sesuai dengan kurikulum atau tidak.
Baik atau tidak.
Ustadz Musa sama Ustadz Ridwan itu mengajar komputer.
Dilihat nanti baik atau tidak.
Ya udah kalau begitu lebih baik kita sekarang siapkan saja apa yang diperlukan sama mereka.
Supaya Kunanta ini bisa terakreditasi.
Pokoknya mudah-mudahan semuanya berjalan lancar deh ya.
Nah kalau gitu gimana nih kita ngobrolin udah selesai?
Kita makan bakso ceker Pak Kumis aja, Pak, di depan.
Kalau Ustadz Ridwan biasanya kalau udah tinggal kuahnya tuh pakai nasi ya.
Kalau saya sih enggak.
Aduh, aduh, teman-teman.
Daripada kita di pesantren.
Mending kita pergi aja yuk ke pesantren.
Bentar dulu, tapi kan jalan-jalannya masih ditunda.
Iya sob, itu mana namanya sungguh membosankan.
Ada Pasur Kitty.

Buat saya. Ah.
Ngecek dulu ini kamar nih. Takutnya mah bocah wayang gini main ayap-ayaban aja.
Waduh, ini perut romanya mules.
Tawan lagi tugas begini juga.
aduh ada orang agak ya
aduh ada orang
Pilih aja.
bawa telur jusuk
Kitty makan apa sih? Tahu. Telur busuk, sampah busuk. Apa yang busuk? Apa yang busuk? Hah?
Ada.
Jam berapa ini malam-malam gini mau kelayapan ke mana kalian, ha?
Kita itu mau ke warung Lilis.
Mau beli alat-alat buat akreditasi.
Malam-malam begini ke warung Lilis.
Malam-malam begini itu jangan ke warung lilis.
Kolam nyebur.
Abis itu baru deh.
Tidur lagi di kolam.
Yang enggak aja. Malam-malam gini tuh ya.
Harusnya kalian bukan kurang gelis.
Tapi ke kamar.
Naik ke atas tempat tidur.
Bismika Allahumma ahya wa bismika amut.
Aduh, gimana nih?
Masa liburan kita dipakai buat bersih bersih?
Gak jadi lagi.
Lu orang nggak denger apa?
Kita orang tuh bersih-bersih.
Karena mau ada akreditasi.
Mungkin semacam penilaian.
Pokoknya aku sebel banget.
Kenapa sih mesti
Itu akreditasi.
Pasti kalian mikirnya.
Bolanya bakal kena kepala saya kan?
Yang mulia dasantun.
Aduh, aduh, aduh.
Kena juga ternyata.
Biasa aja, biasa aja. Aktivitas, aktivitas biasa. Oke. Bola nggak.
Anak itu lagi. Awas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ustaz Musa yang mulia dan santun. Iya, Ustaz. Haikal, enggak kamu nih. Kok Ustaz tahu sendal saya hilang? Ustaz tahu aja. Aduh, saya udah nyariin loh Ustaz dari tadi loh. Ustaz emang.
Di muka saya. Udah berapa tahun, Ustaz?
Kalian ini kenapa sih?
Selalu aja bikin masalah tiap hari. Ada apa? Begini Pak Ustadz, begini. Biar Lukman yang ceritain.
Jadi kita itu tuh bosen, Pak Ustadz, kesel banget, Pak Ustadz, karena liburan kita nggak jadi, Pak Ustadz. Itu mana namanya sungguh menyebalkan.
Siapa bilang nggak jadi? Liburan itu tetap jadi, tapi diundur. Sebab kan.

Kita itu mau mendapatkan akreditasi.
kita itu mendapatkan akreditasi
Coba dong kalian pahami, ini kan untuk kebaikan Kunanta dan kita semua.
Jangan apa-apa tuh kesel, apa-apa tuh marah. Jangan, karena marah dan kesel itu sifatnya.
Nah, itu dia. Udah. Kalau begitu sekarang kalian boleh main bola dulu ya.
Tapi Ustadz Musa ikut ya. Ya, oke.